Pas banget Rena sebentar lagi keluar sekolah.
Diajakin pulang ke Jakarta.
Berarti gue harus pisah sama Elsa.
Gue harus pisah sama Keisha.
Kenapa rasanya berat banget ya?
Gue harus pisah sama Keisha.
ikut sama papa mama ke jakarta
aku sebenernya pengen banget ikut papa mama
Aku sebenarnya.
aku sebenernya pengen banget ikut papa mama
Aku gak mau dipenjara lagi, Pak.
Kamu harus menghadapinya.
Kamu harus mempertanggungjawabkannya, Sa.
Kamu harus menjalani sisa hukuman kamu.
Kalau kamu menyerahkan diri.
Kamu sekarang.
Mereka pasti akan mengerti.
Karena kamu bukan melarikan diri.
Kamu kan kecelakaan, Nak.
kami sudah belajar menggantikan anda untuk mengetahui
Bahaya, Bu.
Awas, Bu.

tapi aku sudah telah memiliki anak yang nosing pak

Aku gak sanggup kalau harus pisah sama Keisha.
Kamu gak usah mikirin nasib Keisha.
Papa dan Mama akan memberikan yang terbaik.
Yang bisa kami berikan buat Keisha.
Nanti kamu keluar dari penjara.
Kamu bisa hidup normal sama Keisha.
Bukan seperti ini.
Dengan kondisi pelarian seperti ini, nak.
Kan gak sehat.
Aku gak bisa, Keisha tuh masih menyusui loh, Pa.
Apa sih?
Papa akan datang setiap hari untuk ambil ASI kamu.
Tetap Keisha bisa nyusu.
Ya nggak bisa, Pak. Aku pengen nyusunnya langsung.
Aku gak mau, Pa.
Kalau kamu mau hidup normal sama Keisha.
Harusnya dulu kamu gak membunuh, nak.
Jangan ngomong gitu dong.
Tolong jangan paksa Elsa sekarang.
Elsa sekarang lagi panik, dia ketakutan, Pak.
Kasih Elsa waktu dulu sebentar.
Aku yakin Elsa bisa mikir dengan jernih.
Ini untuk kebaikan.
Kamu dan juga kebaikan Keisha.
om tante mau pulang
tante mau pulang
Apa gua ke
Elsa aja biar bisa denger omongan mereka. Siapa ya? Om, Tante, mau pulang?
Tante mau ngucapin terima kasih banyak ya.
Karena kamu udah banyak sekali membantu Elsa.
Om minta sama kamu.
Tolong bantu Om dan.

Meyakinkan Elsa untuk menyerahkan diri.
gak salah om
Salah, Om.
Saya aja yang jelas-jelas bukan keluarga Elsa.

saya mau bantuin elsa sampai seperti ini

Om, Tante.
Pengen ngejeblosin Elsa ke penjara.
Kamu belum paham, Ricky.
Gak bisa dibikin.
Lo
Sampai kapan Elsa